Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Senat Republik Ceko di Istana Merdeka Senin pagi.
Dalam kesempatan tersebut, Presiden menyampaikan permintaan dukungan untuk produk kelapa sawit Indonesia.
Beberapa hal yang disampaikan Presiden Joko Widodo kepada Ketua Senat Ceko Milan Stech.
Salah satunya adalah dukungan terhadap kerjasama parlemen kedua negara untuk memajukan pluralisme dan toleransi.
Selain itu juga dibahas mengenai komitmen untuk meningkatkan kerjasama ekonomi dengan Republik Ceko.
Secara khusus, Presiden meminta dukungan Ceko bagi produk kelapa sawit Indonesia.
Sementara itu, Senat Ceko menyampaikan sejumlah potensi kerjasama dan bantuan bagi Indonesia di sejumlah bidang.
Termasuk dalamnya terkait energi, otomotif, kesehatan, dan pendidikan.
Kerjasama energi, seperti dimaklumi Ceko ini surplus dalam hal energi.
Dan tadi ditawarkan antara lain energi untuk.
Terus kemudian juga disampaikan upaya kerjasama di bidang otomotif.
Dan Bapak Presiden juga secara terbuka tadi mengatakan kita tentu ingin bekerja sama dalam pengembangan otomotif ini.
Bahkan mengarah kepada industri.